Suasana mencekam terjadi di Pulau Tagulandang.
Pasca Gunung Api Ruang di Sitaro, Sulawesi Utara.
Kembali meletus pada Rabu malam.
Letusan Gunung Api Ruang yang terjadi pada Rabu malam.
Dan kilatan cahaya dari gunung api Pulau Ruang.
Menyala di atas Pulau Tagulandang.
Berupaya mengevakuasi warga ke tempat yang lebih aman.
Gunung api Ruang erupsi.
Dan berlari ke tempat yang lebih aman.
Dan beginilah suasana rumah warga.
Di daerah pesisir Pulau Tagulandang.
Tampak atap rumah warga dihantam ribuan batu.
Dari letusan Gunung Api Ruang.
Warga di Pulau Tagulandang kini sudah melakukan evakuasi mandiri khususnya di wilayah pesisir.
Akibat erupsi Gunung Api Ruang.
PVMBG juga sudah resmi menarik status Gunung Api Ruang.
Per tanggal 17 April pukul 21 waktu Indonesia Barat.
Dengan kenaikan status, warga yang berada di radius 6 km
Dari kawah utama harus dievakuasi.
Termasuk warga di Pulau Tagulandang.
Kepala BPBD Sitaro menyebut mulai terjadi kepanikan warga di Pulau Tagulandang.
Dan BPBD masih berupaya mencari titik lokasi aman.
Sementara warga juga sudah diminta untuk evakuasi mandiri.
Ya Allah. Orang so lari semua.
Sudah sangat luar biasa peningkatannya.
Sehingga kita tetap menunggu dari mereka untuk penetapan status selanjutnya.
Memang tadi sore sudah dibicarakan dengan Pak Bupati.
Memang kita agak sulit mencari lokasi-lokasi alternatif untuk pengungsian.
Karena memang kalau di daerah Balihumara ataupun Bahoi,
Itu tetap masuk dalam kawasan rawan bencana khusus untuk Gunung Api Ruang.
Memang saat ini kita tetap mengarahkan supaya masyarakat yang bermukim.
Terutama di pinggiran pantai, ini segera mengevakuasi diri masing-masing yang aman.
Dan beliau juga sudah menghimbau kepada masyarakat.
Baik masyarakat pengungsi ataupun masyarakat yang ada di seputaran Balai Kumara dan Tokoi.
Untuk secara bersama-sama.